Mayjen TNI Farid Makruf resmi menggantikan Mayjen TNI Nur Cahyanto sebagai Pangdam 5 Brawijaya.
Menghadapi tahun politik, Mayjen TNI Farid Makruf memastikan netralitas TNI dan akan mengamankan jalannya tahun politik hingga pemilu serentak.
Jumat pagi Kodam 5 Brawijaya menggelar pisah sambut kedua Jenderal Bintang 2 TNI Angkatan Darat.
Dalam mengemban tugas sebagai Pangdam 5 Brawijaya, Mayjen TNI Farid Makruf menyatakan siap menjalankan sejumlah program.
Di antaranya adalah sinergi dengan Polri dan Pemprov untuk membangun Jawa Timur, menjamin kestabilan keamanan di Jawa Timur.
Siaga dalam penanggulangan bencana, serta menjaga netralitas TNI dalam menyambut tahun politik 2023-2024 menjelang pemilu serentak.
Saya akan.
Berusaha maksimal untuk membantu Pemda, Polri, dan seluruh jajaran di sini yang berusaha membangun Jawa Timur ini.
Kita membutuhkan sinergitas, kerjasama, dan dukungan dari semua pihak untuk melaksanakan pembangunan di Jawa Timur.